Untuk sekarang kita telah menyaksikan atau sedang menyaksikan rekonstruksi ulang kasus pembunuhan mahasiswa UI yang berlangsung di tempat kejadian perkara.
Dan ini menurut informasi yang kami dapatkan akan ada 50 adegan yang disesuaikan dengan BAP.
Dan menurut informasi juga dalam rekonstruksi ulang kali ini akan dihadiri oleh perwakilan kuasa hukum korban serta keluarga korban.
Sebentar di sini dulu.
kalau masuk dulu masuk ke sini ya
Duduk sini. Nah, terus.
Ini tetap di sini.
Satu aja ada adegannya kok itu di situ. Adegan 7. 7.
ada adegan di situ
Sebelumnya ini kita akan mengulas kembali terlebih dahulu bahwa tersangka ini adalah senior korban.
Di kampus dan penemuan jenazah korban ini bermula pada
Saat korban ini tidak bisa dihubungi oleh pihak keluarga.
Dan selanjutnya salah satu kerabat dari korban ini mengunjungi kos-kosan atau rumah kos-kosan dari korban di daerah Kukusan, Depok, Jawa Barat.
Dan naas pada saat dicek tersebut, penjaga rumah kos dan juga kerabat korban ini menemukan.
Jenazah yang terbungkus plastik hitam di kolong tempat tidur.
Setelah jenazah korban ditemukan, polisi selanjutnya memeriksa sejumlah saksi.
Dan di hari yang sama, pihak kepolisian ini meringkus dan juga menangkap pelaku.
Di hari yang sama.
Dan menurut pengakuan sang pelaku, Altaf, ia mengakui perbuatannya.
Ini dikarenakan ingin merampas barang berharga milik korban sebab pelaku terjerat utang pinjaman online.
Agak di tangga aja, agak di tangga.
Kita bisa melihat di layar kaca.
Bahwa sang pelaku ini menggunakan.
Baju tahanan berwarna oranye dengan tangan yang terborgol.
Ini masuk ke tempat kejadian perkara TKP di rumah kos-kosan di daerah Kukusan, Depok, Jawa Barat.
Dan informasinya akan ada 50 adegan yang akan disesuaikan dengan BAP kepolisian.
Dari informasi yang beredar dalam rekonstruksi ulang kali ini akan dihadiri oleh keluarga korban serta kuasa hukum korban.
Masuk nih, ini kan diikutin nih. Kemudian masuk.
Dalam kosan. Nah, terus korban.
Kamar kosnya. Iya, 10. Korban mengunci kamar kos.
Rekonstruksi.
Di ini.
Dimulai pada pukul 11.30.
Waktu Indonesia Barat pada
Hari ini, tanggal 22 Agustus 2023. Dan ini selain kuasa hukum korban,

Saat kedatangan tersangka membawa korban ke kosannya.
Dan seperti yang kita lihat di layar kaca.
Sisa adegan dilakukan di dalam rumah kos-kosan.
Kita sudah melihat rekonstruksi ini sudah masuk ke dalam kos-kosan.
Di kawasan Kukusan, Depok, Jawa Barat.
Dan ini adalah kamar di mana.
Tersangka menghabisi.
ini adalah kamar di mana kita bisa melihat kelas kelas yang diperlukan untuk menjaga kekuasaan

Melakukan rekonstruksi ulang pembunuhan mahasiswa UI oleh seniornya.
melakukan rekonstruksi pulang pembentuhan mahasiswa ui oleh seniornya
Saksikan rekonstruksi ulang dari kasus pembunuhan mahasiswa UI oleh seniornya.
Dan dari tim penyidik menyebut ini akan ada total 50 adegan.
Yang akan disesuaikan dengan BAP.
Dan rekonstruksi ini telah dimulai dari pukul 11.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan dalam rekonstruksi ini dihadiri oleh tersangka.
Tiga orang JPU, perwakilan dari Universitas Indonesia.
Dan juga kerabat korban.
Dan rekonstruksi ini tadi dimulai.
Dengan 5 adegan yang berada di luar kosan.
Dan saat ini rekonstruksi ini sudah mulai masuk ke dalam kamar kosan.
Di mana terjadinya pembunuhan oleh senior kepada juniornya.
Dan nantinya sisa adegan dilakukan di dalam.
Dan nanti kita akan terus memantau jalannya rekonstruksi dari pembunuhan mahasiswa.
UI oleh seniornya.